Berita pilihan berikutnya, Saudara, anak diduga ditelantarkan.
Di Kota Ambon, Maluku, seorang anak berkebutuhan khusus dilaporkan warga ke pihak terkait karena diduga ditelantarkan.
Pihak kakak angkat sang anak pun membantah dugaan penelantaran anak.
Petugas gabungan mendatangi sebuah indekos di kawasan Gunung Malintang, Desa Batu Merah, Kota Ambon, Sabtu pagi.
Petugas menemukan seorang anak berusia 11 tahun di dalam kamar indekos dalam kondisi tidak terurus.
Anak berkebutuhan khusus ini diketahui sudah berada di indekos sekitar 5 bulan.

Katong datanglah tadi jam 8 tadi. Sampai di sana pintu pun terkunci. Jadi sempat beta lihat.
Lewat jendela, oh, anaknya ada lagi duduk di situ. Kemudian beta hubungi teman-teman Babinsa untuk sama-sama.
Polisi, Dinas Sosial, serta pendamping perlindungan perempuan dan anak datang usai mendapatkan laporan warga terkait dugaan penelantaran anak.
Meski demikian, Iswanto Hendrawan selaku kakak angkat membantah.
Dirinya mengurus anak tersebut saat orang tuanya yang mengangkat anak meninggal dunia.
Iswanto juga kerap bertemu adik angkatnya meski tinggal terpisah di rumah mertuanya.
Bapak meninggal, sebelum meninggal itu suami dia.
Oke. Tapi pas karena itu waktu dibawa pas di sini, karena beta seng mau taruh dia terlalu jauh.
Sini kita bawa biasa. Kita bawa makanan.
saat ini sang anak dirawat di rumah salah seorang warga untuk sementara waktu
Malam untuk tidur rumahnya. Oke.
Polisi masih mendalami kasus dugaan penelantaran anak.
Saat ini, sang anak dirawat di rumah salah seorang warga untuk sementara waktu.
Yahya Lating, Kompas TV, Ambon, Maluku.